Ratusan warga dan santri di Tasikmalaya turun ke jalan mengecam pernyataan Donald Trump.
Yang menyatakan Yerusalem sebagai ibu kota Israel.
Aksi massa ini juga menuntut Indonesia memutuskan hubungan bilateral dengan Amerika dan Israel.
Ratusan warga dan santri dari berbagai daerah di Tasikmalaya.
Kamis pagi turun ke jalan mengecam pernyataan Donald Trump.
Bahwa Yerusalem merupakan ibu kota Israel.
Demo diwarnai aksi long march warga dan santri memutari pusat kota Jalan Haji Zainal Mustafa.
Dan menyerukan yel-yel bela Palestina dan kecaman terhadap Donald Trump. Kita harus menyatukan langkah.
seperti yang dilakukan mayoritas tasikmalaya tak berdaya
Lemah. Tapi saat ini muslimin dalam keadaan lemah, seperti buih di lautan, mayoritas tapi tak berdarah. Amerika juga Israel. Kita serukan untuk umat Muslim di seluruh dunia, khususnya Indonesia, untuk memboikot.
Massa mendesak pemerintah untuk memutuskan hubungan diplomatik dengan Amerika.
Yang telah mencederai umat Islam.
Warga juga mengancam akan memboikot produk-produk Amerika.